Menteri Koordinator Maritim dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan.
Membatalkan penerapan PPKM level 3 di seluruh wilayah Indonesia pada Natal dan Tahun Baru.
Namun tetap dengan beberapa pengetatan.
Seperti kewajiban vaksinasi lengkap dan tes antigen bagi yang akan bepergian.
Keputusan ini disampaikan Luhut dalam siaran pers di laman resmi Kemenko Marves.
Luhut menuturkan, keputusan ini diambil karena Indonesia sudah lebih siap menghadapi musim libur.
Yang tercermin dari jumlah testing dan tracking yang lebih tinggi dari tahun lalu.
Luhut menambahkan, dari hasil survei,
Antibodi COVID-19 masyarakat Indonesia juga dianggap sudah tinggi.
Sehingga PPKM level 3 menurut Luhut tidak diperlukan lagi.
Menanggapi pembatalan ini,
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta mengaku akan melakukan penyesuaian aturan.
Melalui peraturan gubernur serta keputusan gubernur.
Yang mengacu pada ketentuan peraturan dari pemerintah pusat.
Jadi Jakarta ini bagaimana?
Jadi kita nanti akan menyesuaikan ketentuan peraturan.
Jadi setiap ada revisi.
Perubahan peraturan ya kita harus menyesuaikan.
Jadi Pemprov, ya kita akan sesuaikan dengan peraturan pemerintah pusat ya.
Sebelumnya pemerintah sempat memutuskan akan memberlakukan PPKM level 3.
Mulai 24 Desember 2021 hingga 2 Januari 2022.
Tim Liputan CNN Indonesia.